Lalu lintas menuju Puncak Bogor, Jawa Barat ramai dan lancar.
Kebijakan ganjil genap diberlakukan untuk meminimalkan kepadatan lalu lintas.
Satlantas Polres Bogor, Jawa Barat menerapkan aturan ganjil genap di jalur Puncak Bogor.
Sejak 31 Mei pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Hingga 1 Juni pukul 00, petugas mengimbau pengguna jalan yang akan melewati kawasan Puncak.
Memeriksa kembali plat nomor kendaraan sebelum melewati kawasan puncak.
Kendaraan yang diizinkan melintas hari ini adalah kendaraan berplat nomor ganjil.
Sementara itu, pengemudi kendaraan berplat nomor genap yang nekat melintas di kawasan Simpang Gadog menuju Puncak.
Akan diminta memutar arah menuju Jakarta oleh petugas.
Petugas kepolisian ditempatkan di 26 titik rawan kepadatan di sepanjang jalan kawasan Puncak.
kedua jawa barat menempatkan kondisi perusahaan yang berlaku di jawa barat
kita tergabung dengan keputusan keputusan keputusan
Indonesia Sufiani Tanjung di Simpang Gadok, Bogor, Jawa Barat.
Sufi, kalau tadi kebijakannya dengan ganjil genap dan ada 26 titik kepadatan dan juga ada petugas yang bersiaga di sana.
Tetapi apakah himbauan untuk memutar balik ini tidak diimbangi juga dengan penegakan hukum ataukah hanya sekedar himbauan?
Karena mengingat masyarakat sudah cukup paham akan adanya aturan ganjil genap untuk libur nasional maupun libur weekend di kawasan Puncak dan sekitarnya.
Iya, Yuda, berdasarkan pantauan kami sejak pagi hari tadi kami berada di sini, memang untuk tingkat kepatuhan pengendara yang melintas di kawasan Simpang Gadog menuju ke arah puncak dari arah Jakarta sendiri kami lihat cukup tinggi.
Karena sebagian besar pengendara yang berkendara di sini saya lihat plat nomor kendaraannya sebagian besar adalah plat nomor ganjil yang sesuai dengan tanggal hari ini.
Di mana hari ini yang memang diizinkan untuk melintas menuju ke kawasan Puncak hanyalah kendaraan berplat nomor ganjil.
Apabila ada kendaraan yang berplat nomor kendaraan genap, maka petugas akan langsung memutarbalikan.
Pada pagi hari tadi kami melihat memang cukup banyak petugas yang melakukan penjagaan, kemudian melakukan pemeriksaan secara ketat dan pengawasan langsung kepada sejumlah kendaraan yang melintas.
Kemudian kami melihat belum ada memang kendaraan yang diputar balikan.
Artinya memang ini mengindikasikan para pengendara yang melintas menuju ke kawasan Puncak sudah cukup familiar dengan aturan atau sudah cukup mengetahui aturan yang diberlakukan bahwa pengawasan ganjil genap.
Pemeriksaan ganjil genap berlaku pada hari libur nasional ataupun juga pada akhir pekan untuk jalur kendaraan menuju ke kawasan Puncak.
Nah, Yuda, berbicara mengenai kebijakan ganjil genap pada libur nasional hari ini.
Kebijakan ganjil genap ini berlaku sejak kemarin pada tanggal
31 Mei dimulai pada pukul 2 siang atau pukul 14 dan masih akan terus diberlakukan hingga malam nanti atau tengah malam nanti pukul 20.
Kemudian juga Anda menanyakan apakah ada sanksi.
Nah, sejauh ini memang kami sudah menanyakan hal tersebut kepada Kasat Lantas Polres Bogor sendiri yang menyebut sejauh ini penegakan sanksi yang diberikan hanyalah berupa putar balik saja.
Karena memang dari pihak.
Kepolisian sendiri tengah menunggu digodoknya sanksi secara resmi apabila memang terjadi pelanggaran dari kebijakan ganjil genap di kawasan jalur Puncak.
Jadi sekali lagi untuk saat ini memang bagi kendaraan yang melintas tidak sesuai dengan plat nomor kendaraan di hari ini yang diizinkan, yaitu plat nomor kendaraan ganjil, maka hanya sekedar diputar balikan saja.
Nah, pada hari ini untuk mengantisipasi terjadinya kepadatan, tentu saja pihak kepolisian memiliki rencana lain apabila memang
Volume kendaraan dirasa sangat padat hingga mencapai 70%.
Artinya apabila kepadatan dari arah Jakarta menuju ke arah Puncak sudah mencapai 70% dan saat ini kepadatannya baru mencapai 15% saja peningkatannya.
Maka nantinya jika memang terjadi kepadatan luar biasa mencapai 70% dan kemacetan mengular cukup panjang hingga ke arah gerbang tol Ciawi.
Maka nantinya petugas akan memperlakukan kebijakan satu arah atau one way menuju ke arah atas.
Begitu juga sebaliknya, apabila terjadi kepadatan arus kendaraan dari arah Puncak menuju ke arah Jakarta, maka petugas akan memberlakukan one way menuju ke arah bawah atau ke arah Jakarta dari arah Puncak.
Namun sejauh ini sekali lagi Yuda, semenjak kebijakan ganjil genap diterapkan pada kemarin pukul 2 siang, sejauh ini peningkatan volume kendaraan yang melintas di kawasan Simpang Gadog ini menuju ke kawasan Puncak ataupun juga yang melintas dari arah Puncak menuju ke Jakarta.
Baru terjadi peningkatan sekitar 15% saja. Jadi memang sejumlah kendaraan yang melintas di sini dapat Anda saksikan sendiri masih bisa melajukan kendaraannya pada kecepatan di atas 40 km per jam, kemudian tidak terjadi kepadatan yang begitu berarti.
Meskipun sebenarnya di kawasan Puncak ini terdapat sekitar 6 titik rawan yang bentuk jalannya itu menyempit atau bottleneck. Di antaranya adalah di kawasan Pasir Muncang.
Kemudian juga ada di Pasar Cisarua.
Dan juga sekitar Taman Safari. Namun petugas kepolisian yang berjumlah 120 personil yang ditempatkan hari ini untuk menjaga agar arus lalu lintas cukup lancar, tidak tersendat, memang sudah bersiaga penuh, bahkan tidak hanya di 6 titik rawan tersebut, namun ditambah dengan 20 titik persimpangan yang memang rawan dengan kepadatan. Artinya terdapat sekitar 26 titik yang menjadi fokus utama penjagaan dari petugas kepolisian untuk mencegah terjadinya kepadatan ataupun arus lalu lintas yang tersendat. Yuda. Baik, Sufiani Tanjung.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda dari kawasan Simpang Gadog, Puncak, Jawa Barat. Selamat bertugas kembali.